kalau aku kemana mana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
Tadi aku nyari Elsa, Mas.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
Kamu apa sih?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
kamu tenang aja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
Karena hari ini hari anniversary kita 2 bulan ya.
Aku masih ada.
Ngapain sih lo pakai pilih-pilih baju segala?
Nino tadi bilang mau jemput aku.
Sekarang aja belum datang.
Ya ampun, Elsa.
Ternyata Nino masih mau peduli sama gue.
Nino, Mama lega sekali kamu udah ada di sini.
Tolong jagain dia, Mama titip pesen.
Ya udah kalau gitu.
Kamu jaga diri kamu baik-baik.
Semoga setelah ini mereka berdua gak ada masalah lagi.
Sayang, makasih ya.
Kamu masih peduli sama.
Dan mau jemput aku di rumah sakit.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
Aku gak suka Elsa.
Aku nggak suka dengan apa yang kamu lakukan tadi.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
Jadi sekali lagi.
Aku mau mengingatkan sama kamu.
Kalau aku gak suka.
Kenapa Nino masih marah-marah sama gue?
Kayaknya dia udah gak bisa maafin dan nerima gue lagi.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
Karena pengurus panti bilang sendiri kalau mereka hanya akan memberikan informasi.
Sama orang yang ada hubungannya dengan anak itu.
Kok kamu tahu banget sayang?
Kamu udah pernah ke sana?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
Nino pasti akan tes DNA dan tahu anak itu memang anaknya.
Kalau semuanya terbongkar, Nino pasti ceraikan gue.
Banget sih.
Semakin hari Andin selalu kelihatan lebih cantik dari sebelumnya.
Gak usah banyak tanya deh.